Presiden Joko Widodo hari ini melaksanakan sholat Idul Fitri bersama ribuan warga di Padang, Sumatera Barat.
Kedatangan Presiden sebelumnya disambut antusiasme warga, Presiden juga didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Kedatangan Presiden ke Padang sesuai dengan permintaan Gubernur Sumatera Barat saat melakukan kunjungan kerja ke Aceh beberapa waktu lalu.
Usai melaksanakan sholat Id, Presiden dijadwalkan bertolak ke Solo, Jawa Tengah.
Ya, untuk pertama kalinya Presiden Joko Widodo berlebaran di Padang, Sumatera Barat.
Presiden merasa senang diterima dengan penuh keramahan oleh masyarakat Minang.
Presiden mengakhiri kunjungan kerjanya pada hari raya dengan melaksanakan salat Idul Fitri di Masjid Raya Sumatera Barat Padang.
Ia mengatakan acaranya selama berada di Padang berjalan lancar, suasana Ramadan dan Idul Fitri di Ranah Minang yang diramaikan para pemudik dan juga perantau yang mudik juga menarik.
Perhatian kepala negara. Ini pertama kali saya berlebaran di Padang. Presiden yang pertama kali, Pak. Dan saya melihat keramah tamahan masyarakat.
Pemudik yang dari rantau, semuanya pulang ke kampung dan alhamdulillah semuanya di sini berjalan aman, berjalan dengan baik.
Tadi sholat Id bersama dengan seluruh masyarakat juga berjalan dengan baik, alhamdulillah.